Wanita iblis itu mengacak-ngacak kewibawaan Mataram. Aku harus cari cara untuk melumpuhkannya.
Tapi siapa yang bisa membantuku?
Ayo cepat, bawa ke balai pengobatan.
Baik, Kiai.
Ini pasti ulah kalian.
Apa tujuan kalian mengganggu para santriku?
Ini pasti suruhan Mak Lampir.
Nenek cantik.
Kamu pintar juga.
Hehehe, kami ke sini ingin menghabisi kamu.
Dasar siluman kera tidak tahu diuntung.
Masih belum kapok juga.
Beraninya kamu menghajar Badrika.
Akan aku habisi kamu. Ayo sayangku.
Eh, dasar pengecut!
Tenagamu belum pulih.
Luka dalammu belum sembuh.
Kakang tidak usah cemaskan.
Apa yang kamu lihat benar?
Mereka adalah tiga orang Belanda yang pernah datang ke sini.
Bukan, Kanjeng Tumenggung.
Hamba bisa mengenal mereka.
Karena hamba pun ikut hadir waktu mereka diterima oleh Kanjeng Sultan Agung.
Berarti apa yang kamu lihat?
Mereka adalah pasukan Belanda dari Jepara.
Hamba melihatnya sendiri.
Pasukan Belanda yang berpangkalan di Pelabuhan Jepara.
Seluruhnya sudah berangkat ke Kadipaten Wirasaba, Kanjeng.
Berapa jumlah mereka?
Orang, Kanjeng.
Semuanya membawa bedil.
Apa yang dibicarakannya Bidara, semuanya terbukti kebenarannya.
Mak Lampir dalang di balik semua ini.
Kita tidak boleh tinggal diam.
Kita harus segera melaporkan sepak terjang Mak Lampir pada Gusti Sultan Agung.
Bangsa Belanda itu tidak percaya yang namanya tahyul.
Mereka selalu pakai ini.
Dan mereka juga.
Tidak percaya pada siapa pun.
Apalagi perempuan gembel yang tidak tahu asal-usulnya.
Paling-paling mereka menganggap Mak Lampir itu sebagai orang gila.
Yang jelas, orang-orang Belanda itu sudah bergerak ke arah Kadipaten Wirasaba.
Kalau begitu, kirim telik sandi.
Terus awasi gerak-gerik mereka.
Aku tidak mau ada yang merongrong kewibawaan Mataram.

Aku tidak akan membiarkan wanita iblis itu.
Mengacak-ngacak kewibawaan Mataram.
Aku harus cari cara untuk melumpuhkannya.
Tapi siapa yang bisa membantuku?
Ki Ajeng Ratu Kidul.
Kakang memanggil dia.
Salam sejahtera Kakang Prabu.
Saya datang memenuhi panggilan Kakang.
Terima kasih diajak.
Karena telah memenuhi panggilan.
terima kasih di ajak
Untuk dieksekusi.
Aku melihat awan mendung yang menyelimuti Mataram.
Ada masalah berat ya.
Diajeng pasti tahu mengenai Mak Lampir.
Lampir itu adalah budak ilmu hitam, Kakang Prabu.
Sejak kecil dia sudah menggandrungi ilmu hitam.
Bahkan sampai dia tua.
Dia.
Hanya mempelajari ilmu hitam.
Itulah sebabnya dia mampu menembus alam lelembut.
Alam halus yang kasat mata.
Lampir mengambil sumpah Satya.
Untuk menyatu dengan alam halus.
Maka dari itu, Kakang,
Lampir bukanlah manusia biasa.
Melainkan manusia lelembut.
Mak Lampir manusia setengah siluman.
Dan karena itulah,
Lampir tidak tersentuh oleh maut.
Tidak bisa mati.
Bukan berarti tidak bisa dilumpuhkan.
Bukan begitu, Diajeng?
Benar sekali, Kakang Prabu.
Cara melumpuhkannya yang Kakang belum tahu.
Kakang mohon petunjuk Diajeng.
Coba carilah cemeti Amal Rasuli, Kakang.
Hanya dengan itu Lampir bisa dilumpuhkan.
Lalu kemudian dibelenggu agar tidak berkeliaran ke mana-mana.
Berarti Kakang harus melakukan pertapa.
Dan sebelum Kakang melakukan tapa Teguh Saliro,
Kakang harus menutup Hawa Sembilan.
Tempat masuknya segala dursila.
Karena tanpa itu, Kakang tidak akan bisa berhasil.
Atas petunjuknya. Semoga berhasil, Kakang.
atasmu siapkan kakang
Aku
Aku
semoga berhasil kakang
semoga berhasil kakang